Kita ke informasi pertama, ribuan warga memadati Bandara Mutiara Sis Al-Jufri, Palu pada Sabtu untuk menumpang pesawat TNI Angkatan Udara agar bisa keluar dari wilayah Palu.
Warga mengaku trauma dengan kejadian gempa dan tsunami yang kemarin terjadi.

Bandara Mutiara Sis Al-Jufri karena beberapa kali masih terjadi gempa susulan di daerah ini.